Sekarang coba kau kendalikan curug itu. Bila kau berhasil, maka aku akan melatih.
Hancurkan mereka semua.
Kau harus bisa mengalahkan mereka semua.
Ada yang ingin merusak ketentraman kampung kita. Jadi kalian harus
Waspada. Tetapi bagaimana ini Ki Jaro? Dagangan kami hancur semua. Tapi kita
Bersyukur tidak ada korban dalam kejadian ini. Benar, Ki. Kita tidak bisa membiarkan.
Masalah ini terjadi lagi. Betul sekali kata Kang ini, Ki. Sebaiknya kita harus lebih
Waspada supaya kejadian ini tidak terulang lagi. Benar. Cepat. Kalian harus laporkan kejadian ini ke istana.
Gitu atuh Raden. Jurus dari paman dipakai. Jurus paman dari mana?
Besok kita main ke hutan.
Kamu harus ikut, Jaya Dewata. Buat apa kita ke hutan, Kakang? Kanjeng Rama melarangnya. Kita harus
Membiasakannya. Bukankah Paman Purwagali pernah berkata, kita bisa karena kita terbiasa. Tapi hutan itu
Sangat berbahaya. Kita hampir celaka waktu itu. Ternyata kamu penakut juga. Bukan takut, Kakang. Tapi kita jangan mengulangi.
Kesalahan yang sama. Pokoknya kamu harus ikut. Kalau tidak, awas.
Ini baru menghadapi Jarod saja sudah kewalahan, Sarkali. Terus terang, Kakang.
Saya terlalu meremehkan mereka.
Tidak apa-apa meremehkan musuhmu supaya mental mereka gentar dan jatuh.
dikeroyok lawan saja kau sudah kualahan ini tidak ada apa apa kalau kamu merasa takut kau harus tetap berhati hati
Dikeroyok lawan saja kau sudah kalang kabut.
Tapi Ki Jaro datang secara tiba-tiba, Kakang.
Nampaknya kau butuh latihan.
Supaya bisa menghadapi keroyokan dari lawan.
Tapi sebelum kau latihan,
Kau tetap harus kuhukum.
Rai. Cece, ada yang ingin disampaikan?
Keadaan di istana ini belakangan.
Tidak aman. Ingatkah Rai kejadian
Tahun yang lalu.
Kejadian mana yang Cece maksud?
Ketika para penyusup masuk dan berusaha membunuh Rai.
Nyawa Rai betul-betul terancam.
Beruntung ada Kakang Banyak Sumba dan
Malam itu dia bagaikan seorang pahlawan.
Tetapi saat itu Cece ingatkan sama kamu.
Agar kamu berhati-hati.
Siapa tahu saat itu dia sedang mencari muka.
Sepertinya kejadian itu terulang lagi.
Ki Gelap Nyawang yang sedang bermain.
Apakah Rai pikir
Semua kejadian ini wajar.
Oh, tidak, Rai.
Semua ini ada yang mengatur.
Aku tidak bisa mempercayai ini.
Ki Gelap Nyawang sedang melatih putra-putra kita.
Lalu secara tiba-tiba.
Ia pergi ke dalam hutan dan menemukan dua prajurit sekarang.
Jadi maksud Cece Ki Gelap Nyawang.
Simpan saja untukmu, Rai.
Agar kau berpikir.
Dan lebih berhati-hati.
Semua ini ada yang mengatur.
Kau terlalu lugu, Rengganis.
Ingat, ini baru permulaan.
Sekarang coba kau kendalikan curug itu.
Bila kau berhasil.
Maka aku akan melatih.
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
maka aku akan melatihmu
kau akan menang
Bukankah aku sudah berhasil untuk menahan air terjun itu?
Kau sudah merasa hebat.
Karena berhasil menghentikan air terjun itu.
Saya tidak bermaksud.
Bukankah Kakang telah berjanji untuk segera melatihku?
Kalau kau sudah hebat.
Kenapa masih minta dilatih?
Yang terjadi akhir-akhir ini.
Membuat Gusti Prabu tidak tenang.
Hilangnya seorang prajurit.
Dan dua yang tewas.
Masalah ini tidak bisa dibilang masalah kecil.
Apalagi terjadi secara bersamaan.
Dan sampai saat ini.
Kita belum mempunyai bukti-bukti dan saksi-saksi.
Sampaikan, Dinda Astuna.
Dua prajurit yang tewas itu.
Ditemukan oleh Ki Gelap Nyawa.
Bukankah seharusnya kita bertanya pada Ki Gelap Nyawa?
Karena ialah yang paling tahu masalah ini.
Segera temukan pelakunya.
Atur bagaimana caranya.
Baik, Gusti Prabu.
Kisanak, dari mana dan mau ke mana? Kami dari Karangnunggal.
Membawa Seba untuk ke istana. Kebetulan sekali. Kami juga.
Juga akan menuju ke istana.
Bergegas dari tempat ini.
Karena keadaan lagi tidak aman.
Sampurasun, Kanjeng Ibu.
Rampes, anakku, duduklah.
Ada yang ingin kamu sampaikan, Nak?
Esok aku bermain dengan Kakang Purba Menak ke hutan, Kanjeng Ibu.
Untuk apa kamu ke hutan, anakku?
Kakang yang meminta.
Apa Darpa dan Diaksa ikut bersama kalian?
Apa Gerahang yang menemani kita?
Tidak biasanya kamu pergi tanpa Darpa dan Diaksa.
Di luar sana keadaan sedang tidak aman.
Ramamu baru saja memberikan perintah kepada Ki Purwa.
Tentunya kamu belum lupa dengan dua prajurit kita yang tewas.
Masih Kanjeng Ibu.
Ibu ingatkan sebaiknya kamu jangan pergi jauh-jauh dari istana, anakku.
Sekarang kamu istirahatlah.
Baik, Kanjeng Ibu.
Kalau saja setiap hari kita dapat hasil sebanyak ini.
Kehidupan kita tentu saja cepat berubah.
Hasil jerih payah kita ini, bukan kita yang menikmati.
Tapi Nyi Nawang yang menikmatinya.
Ampun, Ki. Bukan maksud kami.
Jangan coba-coba menjadi pengkhianat di kelompok ini.
Kalau tidak, nyawa kamu taruhannya.
Kuperingatkan kalian semua.
Wadia Galuh sekarang sudah memperketat keamanan.
Jadi berhati-hatilah kalian untuk mencari sasaran.
kepada nyi nawang
Ketahuilah anakku.
Di luar sana keadaan sedang tidak aman.
Ramamu baru saja memberikan perintah kepada Ki Purwa.